Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil turut menanggapi statement Cawapres Sandiaga Uno tentang imbauan agar kepala daerah tidak terlalu sering ikut kampanye di Pilpres 2019.
Menurut Emil, sapaan akrab Ridwan Kamil, Sandi seharusnya bercermin karena saat ia menjadi wakil gubernur DKI, Sandi juga kerap mengunjungi berbagai daerah untuk berkampanye.
Ditemui usai bertemu Sekretaris Daerah se-Jawa Barat di Aula Barat Gedung Sate Bandung Rabu siang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengatakan bahwa calon wakil Presiden Sandiaga Uno seharusnya berkaca pada diri sendiri tentang apa yang diucapkannya seputar himbauan agar kepala daerah tidak ikut berkampanye dalam pemilihan Presiden 2019 nanti.
Menurut Emil, selama tidak mengganggu pekerjaan, melanggar aturan, dan membawa-bawa institusi.

Sah saja kepala daerah berkampanye.
Toh hal serupa juga dilakukan Sandi saat menjabat sebagai wakil gubernur periode lalu.
Berkaca pada pengalaman pribadi, 2018 Pak Sandiaga Uno datang ke Jawa Tengah menjadi jurkamnya Sudirman Said.
Datang ke Priangan menjadi jurkam pasangan asik.
Beliau kapasitas wakil gubernur dalam posisi publik kan.
Sebelumnya, Cawapres Sandiaga Uno meminta agar kepala daerah fokus untuk melayani masyarakat.
Di wilayahnya masing-masing, sehingga jangan ditarik para pemimpin daerah tersebut ke ranah Pilpres.
Atas dasar sebuah proses pilkada yang panjang dan melelahkan, tugas mereka sebetulnya adalah bagaimana meningkatkan pelayanan masyarakat.
Dan fokus di wilayah masing-masing, jangan ditarik-tarik kepada pilpres.
Perang opini mulai memanas jelang Pilpres 2019.
Namun demikian, diharapkan kontestasi pemilihan presiden nantinya berjalan damai.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.